2 hari jelang gelaran MotoGP seri ke-15 di sirkuit Mandalika Lombok.
Sejumlah pembalap melakukan parade keliling kota Mataram Rabu siang.
Ribuan warga Kota Mataram memadati jalan sepanjang rute parade yang berjarak sekitar 7 km.
Parade dimulai di markas kepolisian daerah Nusa Tenggara Barat menuju kantor Gubernur NTB.
Warga bahkan merangsek masuk ke tengah jalan untuk bisa mengabadikan gambar video dan foto.
Para pembalap yang melakukan parade.
Sementara itu, sejumlah sepeda motor sport yang mengiringi parade pembalap.
Melakukan berbagai macam atraksi di tengah jalan untuk menghibur para penggemar MotoGP.
Para pembalap kemudian diterima oleh PJ Gubernur NTB Lalu Gita Ariadi.
Dan mengalungkan kain tenun khas Sasambo kepada para pembalap sebagai simbol ucapan selamat datang.
Kehadiran para pembalap ini membawa dampak positif bagi pertumbuhan ekonomi dan pariwisata.
Di Lombok, Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Awalnya dikenal sebagai tempat leisure ya, tempat berlibur.
Kemudian kita kembangkan MICE.
Nah, sekarang kita dengan adanya event-event seperti ini kita bergerak untuk menjadi destinasi sport tourism.
Tentu semakin banyak atraksi-atraksi yang kita hadirkan.
Maka minat dan motif orang untuk berkunjung ke daerah kita semakin banyak.
Sementara itu, Direktur MGPA Priandhi.
menyatakan bahwa yang terjadi di lombok adalah
Yang turun dalam parade pembalap tersebut adalah para pembalap muda dari kelas Moto2 dan Moto3.
Termasuk pembalap asal Indonesia, Mario Aji.
Sementara para pembalap MotoGP saat ini masih belum banyak yang datang.
Dan beberapa di antaranya sedang beristirahat.
Pertama jumlahnya belum banyak ya MotoGP ya.
Kalau nggak salah mungkin hari ini ada 7 sampai 10 ya.
Dari 7-10 ini memutuskan istirahat.
Karena cuaca, ada juga beberapa yang membawa keluarga.
Sama anaknya, pingin keliling.
Ya, yang adanya segitu mereka memutuskan tidak ikut.
Sehingga kami mengajak pembalap Moto2 dan Moto3.
Gelaran MotoGP seri ke-15 di Indonesia.
Akan dimulai pada hari Jumat 13 Oktober.
Kemudian dilanjut pada hari kedua Sabtu 14 Oktober.
Jadwal kualifikasi pertama dan kedua.
Lalu pada Minggu 15 Oktober akan berlangsung balapan utama.
lalu rahmat junaid akan berlangsung balapan utama
NTB.